8 tahun saya berupaya untuk sabar dan saya mohon agar seluruh Indonesia bisa mendoakan anak saya.
Masih di Kompas Petang, Saudara, Pengadilan Negeri Kota Cirebon, Jawa Barat membuka sedikit berkas kasus Vina dan Eki yang telah ditangani tahun 2016 silam.
Pengadilan mengatakan 8 terpidana kasus Vina pernah mengajukan grasi ke Presiden Joko Widodo.
Pada tahun 2019, namun ditolak.
Humas Pengadilan Negeri Cirebon bilang kasus pembunuhan Vina saat itu menyeret 8 orang terpidana.
PN Kota Cirebon saat itu hanya menerima 3 berkas dengan total 8 orang pelaku.
Oleh karena itu pengadilan hanya fokus untuk menyidangkan 8 orang yang telah ditangkap.
Proses persidangan dilakukan terbuka, sementara untuk terpidana yang masih di bawah umur berlangsung tertutup.
Kasus ini pun juga sudah melalui tahapan kasasi hingga grasi pada tahun 2019, tetapi ditolak.
Mengenai putusan yang Vina dan Eki ya. Iya. Nah, itu ada 3 berkas.
Mereka semua sudah mengajukan, mereka adalah mengajukan kasasi, yaitu upaya hukum sampai ke grasi tahun 2000.